Dan hingga perdagangan pukul 15 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat, rupiah di pasar luar negeri atau offshore diperdagangkan di posisi.
Oke, nanti kita akan update lagi kembali untuk nilai tukar rupiah.
Sekarang kita ke informasi selanjutnya terlebih dahulu.
Ledakan bom bunuh diri di Surabaya berdampak negatif ke pelaku usaha retail.
Tak tanggung-tanggung, dalam 2 hari teror bom, kerugian mencapai 33,9 miliar rupiah.
Dalam 2 hari berturut-turut teror bom, yakni Minggu dan Senin, pelaku usaha retail merugi hingga 70%.
Yakni sekitar 33,9 miliar rupiah.
Kerugian ini menimpa peritel minimarket, hypermarket, supermarket, dan department store.
Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo Jawa Timur Aprilia Wahyu mengatakan,
Meski merugi puluhan miliar, kondisi ekonomi diprediksi terus membaik.
Sementara pengelola retail juga menyiasati dengan memperketat pengamanan.
Dan menambah promo menarik untuk memancing pelanggan. Kurang lebih kita kehilangan selama 2 hari itu, dari omset 2 hari yang harusnya kita dapat itu, kita kehilangan 38%.

Kemudian minimarket tadi sekitar 30-40%.
Yang harus kita lakukan, kita harus memberikan rasa aman bagi customer.
Kita menambah jumlah personel keamanan.
Mulai dari pintu masuk sampai dengan yang di areal parkir sampai dengan di pintu masuk itu kita tambah.
Dan ternyata itu sangat-sangat berdampak.
Dan customer pun juga merasa memang dia membuka mobilnya untuk diperiksa.
Dia juga merasa juga aware juga.